Lantas kami kirimkan kepada Sekjen supaya Sekjen mengirimkan kepada bapak-bapak sekalian, dan Sekjen telah berjanji untuk akhirnya mengirimkan apa yang sudah kami minta. Ternyata bapak-bapak sekalian masih belum mendengar. Masih belum mendengar. Sangat disayangkan, kami tidak percaya. Hari ini kami nyatakan mosi tidak percaya kepada Dewan Pengkhianat Rakyat. Dan kami tidak percaya.
Kepada wakil rakyat kami yang justru tidak mendengar aspirasi dari rakyatnya. Hidup mahasiswa! Hidup mahasiswa! Hidup rakyat Indonesia! Sejumlah presiden dan juga ketua Badan Eksekutif Mahasiswa dari berbagai kampus di Indonesia mendesak Presiden Jokowi mengeluarkan
Perpu KPK. Bila tidak dipenuhi, mereka menyatakan akan kembali turun ke jalan dengan.
Massa yang lebih besar lagi. Hal ini disampaikan perwakilan dari mahasiswa seusai bertemu dengan Kepala Staf Kepresidenan Jenderal.
Muldoko di Kompleks Istana Kepresidenan, mahasiswa meminta agar pemerintah memfasilitasi diadakannya jajak pendapat antara presiden dengan seluruh mahasiswa secara terbuka sebelum tanggal 14 Oktober 2019. Para mahasiswa berharap presiden segera mengeluarkan
Perpu agar potensi kerusuhan atau mungkin meningkatnya eskalasi yang diakibatkan tunggangan politik tidak terjadi.
Dan ini bukan kita untuk mematikan gerakan, tapi kita di sini adalah bagian dari perjuangan kita bareng-bareng. Karena sesuai seperti konsolidasi tanggal 22 September bersama kawan-kawan yang lainnya, kita tetap tadi menyampaikan 7 poin tuntutan tuntaskan reformasi, ditambah kita mendesak buat negara untuk segera menindaklanjuti kawan-kawan kita yang masih ditahan di kepolisian untuk segera dibebaskan. Lalu juga kita juga menuntut kepada pemerintah.
Dan negara untuk usut tuntas pelaku yang tidak bertanggung jawab sehingga kawan-kawan kita ada yang sampai meninggal. Ya, sebelumnya Aliansi Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia seperti yang diberitakan oleh detik.com yang ada gambarnya setelah.
Ini atau BEM SI telah merespon niat Presiden Jokowi.
Saya rasa itu memang perlu. Tapi kita tunggu kawan-kawan juga, kita harus menyamakan keinginan dulu.
Memang walaupun sudah sama frekuensi, kita harus berkonsolidasi untuk bersama-sama ke Jakarta mungkin bila ada undangan.
Sementara itu, Kepala Staf Kepresidenan Muldoko merespon tuntutan mahasiswa yang meminta untuk pemerintah mengeluarkan Perpu sebelum 14 Oktober 2011.
Menurut Muldoko, pemerintah tidak menutup diri terhadap saran atau tuntutan yang disampaikan mahasiswa ataupun masyarakat.
Namun Muldoko meminta semuanya bersabar karena pemerintah harus melihat dari berbagai aspek sebelum mengeluarkan Perpu KPK.
Semua nanti kan akan dikalkulasi. Kan.
Saya juga kemarin pesan sama mahasiswa, jangan pakai bahasa pokoknya lah.
Kita itu memikirin negara itu persoalannya besar, semua harus dipikirkan, semua harus didengarkan.
Pasti ada semua warga negara juga bijak dalam mensikapi semua keputusan.
Karena keputusan itu seperti itu, si malakama.
Nggak dimakan bapak mati, dimakan ibu mati, kan begitu.
Itu udah cirinya memang begitu.
Jadi memang tidak ada keputusan yang bisa memuaskan semua pihak.
Untuk itu yang perlu dipahami adalah prinsipnya di dalam presiden dalam.
Mengelola negara itu tidak mungkin akan membawa negara itu ke suatu situasi yang tidak menyenangkan atau tidak mengenakkan.
Ya, pasti negara akan dibawa ke tempat seperti apa yang diinginkan oleh pembukaan Undang-Undang Dasar 45.
Gitu. Itulah ya kira-kira.
Ya, gerakan mahasiswa yang selama ini banyak diharapkan publik sebagai penyambung aspirasi.
Sekaligus alat penekan agar suara publik itu didengar.
Baik oleh parlemen.
Ataupun penguasa.
Kini mulai menghadapi banyak tantangan dan komentar yang miring.
Mulai dari isu tunggang menunggangi.
Sampai urusan gembos menggembosi.
Apa yang terjadi pada gerakan mahasiswa saat ini?
Apakah misinya memang sudah selesai?
Dan kalau kita melihat eskalasinya sudah semakin turun.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Sultan Rifandi.
Ketua Dewan Mahasiswa UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Sultan, terima kasih sudah datang untuk sekian kalinya di CNN.
Kemudian ada Dino Ardiansyah, Presiden Mahasiswa Universitas Trisakti.
Yang kemarin juga sempat.
Dialog dengan Kepala Staf Presiden Dino.
Terima kasih sudah datang.
Ini juga ini dulu tukang provokasi nih ya.
Namanya Riko Marbun, mantan aktivis mahasiswa.
Dulu pernah menjadi ketua BEM.
Ketua BEM UI, saya angkatan 98.
angkatan sembilan puluh delapan ketua bemu nya tahun dua ribu dua
2002. Oke, kita bisa ukur-ukur umurnya dia berapa sekarang.
Terima kasih Bang Riko.
Kita dipaksa CNN jadi aktivis. Terima kasih Bang Riko sudah.
Kita akan bicara mengenai ini.
Judulnya sengaja saya kasih ini.
Gerakan mahasiswa gembos atau digembosi.
Karena paling tidak dari pengamatan saya, kita.
Wartawan mengikuti proses demokrasi dalam 2-3 minggu terakhir.
Kalau kita lihat eskalasinya paling tidak dari pandangan saya.
Bahwa eskalasinya terus menurun.
Pertanyaan saya, apa yang membuat eskalasinya turun?
Gemboskah memang atau menggembosikah?
Jadi nggak perlu ada yang diperjuangkan lagi.
Iya, masalah kuantitatif.
Apa yang terjadi?
Digembosi atau gembos itu kan persoalan kuantitas.
Kalaupun memang sampai 50 orang yang turun.
Gak ada soal.
Karena yang kita lihat adalah kualitas.
Toh kita turun, ada kualitas kebijakan publik.
Yang tidak sesuai dengan kepentingan rakyat.
Jadi bukan soal.
Jadi dalam dunia gerakan itu berkurang maupun bertambah.
Bagi saya biasa saja.
Yang tiap-tiap daerah bergerak.
Tiap-tiap kampus punya gaya ekspresi masing-masing.
Atau konsolidasi gagasan yang terus secara konsisten.
Reformasi di korupsi.
Itu terus digaungkan.
Bagi saya itu bukan suatu persoalan.
Kalau dulu zamannya Bung Riko.
Ketika teman-teman turun ke jalan 98.
Meminta Presiden Soeharto untuk turun.
Dari mulai 50 orang kemudian berkembang terus menerus.
Sampai berbulan-bulan, sampai gerakan yang masif.
Ini agak berbeda.
Kita melihat dari gerakan yang sangat masif.
Diapresiasi oleh publik.
Tapi lama-lama seperti turun ke bawah gitu.
Ini jujur saja ini bukan masalah kualitas atau kuantitas, Sultan.
Apakah Anda merasa masih mendapatkan dukungan dari publik?
Hari ini mata media.
Tapi tidak menyoroti sebelum tanggal 24.
mulai dari sembilan belas
Mungkin sebelumnya sudah turun juga.
sembilan belas kemudian ke dua puluh tiga
dua puluh tiga kemudian ke dua puluh empat
Itu sebuah lonjakan massa yang juga cukup masif.
Kenapa kemudian kita tidak mendiskusikan hal itu?
Nah, kenapa kemudian ada eskalasi?
Kemudian kuantitas yang menurun.
Itu ada banyak indikator.
Ada banyak persoalan-persoalan yang bagi saya.
Itu wajar terjadi.
Apa yang Pada tanggal 24.
Terjadi sebuah kerusuhan.
Menjelang sore, menjelang malam.
Nah, ini kan yang menjadi psikologis.
Atau apa ibaratnya?
Sebuah psikologi massa yang melihat tanggal 24 itu.
Terjadi sebuah kerusuhan.
Dan kita tidak ingin.
Bahwa turunnya aksi sebuah mahasiswa.
Itu endingnya kerusuhan terus.
Artinya meskipun di depan DPR.
Parlemen jalanan di depan DPR itu.
Berkurang secara kuantitas.
Tapi tidak mengurangi kuantitas yang ada di daerah-daerah.
Ataupun mengurangi sedikit pun kualitas.
Gagasan konsolidasi demokrasi yang coba kita gaungkan.
Jadi intinya mencoba cari strategi lain.
Supaya tidak berujung pada.
Kerusuhan yang sama sama kita.
Ya, saya sepakat sebenarnya memang.
Kita melihat di sini adalah bagaimana.
Komitmen kawan kawan mahasiswa.
Mungkin di masyarakat banyak yang tidak melihat.
Secara langsung kita turun secara masif ke jalan.
Tapi itu bukan artinya kita tidak melakukan.
Gagasan-gagasan yang sudah kita konsulkan bersama-sama.
Bahkan di daerah-daerah pun saya sangat mengapresiasi.
Banyaknya cara kawan-kawan yang dilakukan.
Ini membuktikan bahwa memang kita komitmen dan konsisten.
Yang penting adalah masalah substansinya.
Substansi tetap sama, caranya.
Kita balikin kepada teman-teman setiap daerah.
setiap kampus masing masing
Anda lihat masih bergerak dengan caranya masing-masing.
Termasuk Anda yang kemarin juga ke istana.
Nanti akan kita komentar.
Bung Riko, Anda lihatnya sebelum kita break ini.
Ini menurun terus, kehilangan giroh, kehilangan dukungan atau.
Seperti apa?
Ini yang pertama yang jelas begini.
Gerakan mahasiswa itu tidak boleh karbitan.
Artinya meledak untuk kemudian hilang begitu saja.
Kalau saya boleh share mungkin dulu pengalaman kita-kita dulu.
Saya dulu setahun penuh demonstrasi.
Seminggu itu tiga.
Lulusnya lama Anda ya?
Dua kali betul, 6 tahun sih.
Ya, 3 kali seminggu, 2 kali seminggu, 1 kali seminggu.
Kalau mau bicara binatang apa yang sudah kita bawa ke DPR maupun ke istana.
Semua udah pernah kita bawa.

Tikus, ayam, sapi, sampai kotorannya pun kita bawa.
Demo mulai dari yang paling damai, paling aneh, cuma 11 orang.
Sampai yang paling rame dan paling rusuh pun.
Semua itu sudah pernah kita lakukan.
Tapi kuncinya itu sebenarnya ada dua.
Yang apa namanya menuntun kita bahwa gerakan ini bukan karbitan.
Satu, Anda harus yakin dengan gagasan yang Anda bawa. Ide.
Anda kan tolak undang-undang KPK nih.
Nah, itu dialog, diskusi, meyakinkan bahwa secara konten Anda siap.
Dan meyakinkan publik itu perlu sekali.
Yang kedua, mobilisasi menurut saya.
Nah, dari mobilisasi ini artinya tadi rapat sesama mahasiswa.
Bukan hanya sama mahasiswa di dalam kampusnya masing-masing.
Rapat antar universitas.
Sebenarnya dari dua hal ini menurut saya ya.
Kalian semua punya leverage yang dulu dulu itu tidak dimiliki oleh aktivis masa lalu.
Oh, jauh lebih mewah sekarang ya, quote unquote leverage-nya.
Leverage dalam arti apa namanya tools untuk memobilisasi.
Media sosial ada, dulu tuh cuma SMS.
Mau ketemu aja susah gitu. Tapi kita memaksakan diri untuk ketemu.
Yang jadi pertanyaan sekarang adalah semua tools di dunia maya ini.
Itu sudah Anda pindahkan belum ke dunia nyata?
Nah, pertanyaan itu pertanyaan Riko itu akan dijawab oleh dua teman-teman kita usai jeda.
Kita akan break dulu sebentar, kami akan segera kembali.
Oke, kita sudah mendengarkan wejangan 3 SKS dari senior tadi ya.
Tapi saya mau minta indera penciuman Anda gitu.
Kalau judul kita ini kita sama-sama setuju kan.
Bahwa eskalasinya turun kan Bung Riko ya.
Ya, sampai sejauh ini sih kelihatannya begitu.
Tapi pertanyaannya, apakah ini gembos?
Gembos karena memang secara substansi, secara gerakan memang tidak matang.
Atau memang digembosi?
Dan siapa yang digembosi dan apa metode pengembosannya yang Anda lihat?
Dari indera penciuman dan indera penglihatan Anda?
Jadi sebenarnya ini hybrid ya.
Kalau gembos itu kan artinya secara internal itu memang.
Terjadi apa namanya peluruhan lah mungkin begitu ya, meluruh dengan sendirinya.
Digembosi itu sudah pasti, artinya tidak mungkin dong begitu ya.
Anda demo, kemudian tidak ada usaha untuk melakukan moderasi dan membuat Anda.
Kalau pemerintah kan pasti nggak mau dong Anda turun ke jalan, itu udah pasti.
Dua hal itu pasti terjadi begitu ya.
Cuman yang ingin saya sampaikan di sini adalah bahwa.
Sebenarnya kalau konsolidasi opini di antara mahasiswa itu terjalin dengan masif.
Kemudian mereka sering bertemu, kemudian mereka sering melakukan mimbar bebas.
Tadi saya bertanya tanya misalnya.
Misalnya ini dia mengeluarkan ultimatum tanggal.
Tanggal apa namanya, tanggal 14. 14. Nah, yang jadi pertanyaan kan kalau Anda sudah mengeluarkan ultimatum tanggal 14.
Apa yang terjadi?
Kalau tidak ada Perpu KPK tanggal itu kan. Ya kan?
Push factornya untuk pengambil kebijakan sudah masuk belum kategori itu, Bung Riko?
Sudah ada, cuma yang jadi masalah begini, seperti mobil.
Anda kan tidak bisa langsung lari 180 km per jam. Anda harus panasin dulu itu mobil.
Anda harus gas dulu pelan-pelan. Ada otomatis, kalau manual mungkin gigi 1, gigi 2, gigi 3.
Belum kalau mesinnya diesel. Sekarang.
Yang saya tanyakan, yang saya ingin tahu begitu ya, atau yang belum saya rasakan misalnya.
Mimbar-mimbar bebas di dalam kampus.
Itu ada atau tidak begitu.
Ini artinya kan sebelum terjadi masa itu turun apa namanya turun besar.
Chatting chatting yang ada di dunia maya ini ya, di grup grup WhatsApp.
Di grup grup media sosial yang lain.
Itu kelihatan nggak begitu maksud saya.
Jadi Anda lihat prakondisinya belum sematang itu untuk menciptakan sebuah gerakan yang masif.
Saya melihat ini prakondisinya ini yang tidak apa namanya, yang belum kelihatan.
Kalau pengebosan dari luar Anda juga mencium itu tuh pasti ada.
Itu pasti ada ya.
Ya itu pasti ada. Tidak ingin demo.
Saya ambil apa namanya contoh dulu saja.
Itu yang namanya kongres mahasiswa yang diadakan oleh pemerintah itu dua kali.
Ya, satu di Bali, satu di Jakarta.
Artinya yang namanya pengebosan itu caranya bisa yang dari paling represif.
Ya, Anda diperiksa, ditangkap, dikejar-kejar, digebuki.
Atau sampai yang paling halus, ya ditawari datang, ditawari jalan-jalan.
Tawari macam-macam lah.
Jadi ada stick dan carrot dalam hal ini.
Yang jadi pertanyaan sekarang adalah ya, tadi itu bahasanya, saya setuju tuh, konsistensi.
Ya, tetapi Anda jangan hanya menjadi orang yang konsisten sendirian, Anda kan mati tergilas.
Bagaimana teman teman Anda?
Bagaimana orang-orang yang sebenarnya menurut jajak pendapat juga merasakan hal yang sama.
nah itu kan yang jadi pertanyaan itu di situ
Kita akan tanya mengenai cara dulu sebelum nanti masuk ke apakah Anda mencium juga ada orang yang ingin memotong gerakan-gerakan teman-teman ini.
Karena memang kalau misalnya kualitas, yang penting kualitas, Mas Budi.
Jangan kuantitas Anda pikirkan, tapi kan nggak bisa juga, gerakan ini kan juga butuh exposure besar gitu.
Nggak bisa, kalau presiden sama anggota DPR nanti melihat yang demo berapa ini?
50, ah ya sudah tutup mata.
itu itu itu yang nanti kita bahas
Psikologi massa lah ya.
Dino, kemarin Anda bertandang ke Istana Kepresidenan, mungkin harus ada yang diklarifikasi.
Karena mungkin komentar-komentar miring terutama di media sosial terkait dengan ada upaya tadi.
Kalau kata Bung Riko ini ada stick, ada carrot.
Kalau yang represi bisa dikasih stick atau bisa dikasih carrot.
Ada yang komentar-komentar miring kemarin seperti itu.
Saya sebelum Anda mengklarifikasi apa yang kemudian pembicaraan Anda kepada kepala staf presiden.
Kita dengarkan lagi ya komentar Dino.
Kita nggak mewakilkan seluruh mahasiswa di Trisakti.
Cuma beberapa kampus yang memang kita ingin coba membuka dialog.
Ruang diskusi dengan pihak pemerintah.
Untuk tadi meluruskan kembali substansi gerakan mahasiswa.
Sehingga tidak makin bias.
Karena hari ini kan di masyarakat juga sudah lumayan bias.
Dan ini bukan kita untuk mematikan gerakan.
Tapi kita di sini adalah bagian dari perjuangan kita bareng-bareng.
Oke, Dino, jadi apa yang terjadi sebenarnya?
Sampai Anda kemudian bisa mau bertandang berdiskusi dengan istana kepresidenan.
Jadi saya ingin menyampaikan juga bahwa memang ini.
Pertemuan ini beberapa kampus.
Tidak mewakilkan aliansi mana pun.
Tapi memang beberapa kampus yang sekiranya kita ngerasa sudah urgent lah untuk membuka dialog dengan pemerintah.
Kenapa membuka dialog? Supaya percakapan tumbuh.
Dan ini bukan untuk mematikan gerakan.
Justru ini adalah bagian dari gerakan untuk memperjuangkan substansi kita gitu.
Tadi saya ingin sepakati memang setiap daerah di mana pun itu punya cara masing-masing.
Tapi yang perlu kita garis bawahi adalah.
Pertemuan dengan pemerintah bukan untuk kita berdamai, bukan.
Bukan untuk berdamai, tapi bagaimana kita mencapai substansi apa yang kita perjuangkan.
Dan menurut saya wajar ketika kawan-kawan di sini punya banyak cara.
Tapi yang perlu kita ingat adalah satu.
Substansi tetap sama.
Itu sih Mas yang pengen saya sampaikan.
Yang dipastikan bahwa Anda tidak dirangkul oleh pemerintah untuk quote unquote digembosi kalau bahasanya Rico.
Ini jujur aja kita pertanyaan publik, Anda harus jawab ya.
Karena memang kita rasa di sini masyarakat juga merasa.
Pemerintah hanya tahu lewat media.
Tapi nggak pernah ada dialog.
Tidak pernah ada percakapan.
Sehingga kita yakin sekali pemerintah juga bias.
Sebenarnya apa sih yang dimau oleh kawan-kawan dari mahasiswa?
Makanya perlu ada dialog untuk tadi menumbuhkan percakapan itu.
Jadi Anda bercakap-cakap, berdiskusi, berdialog mengenai tuntutan dan aspirasi mahasiswa.
Karena tadi yang kita bawa juga.
Tuntutan tuntaskan reformasi, terus ditangkap juga isu nasional.
Kita minta negara juga mendesak untuk mengeluarkan kawan-kawan kita yang ditahan di kepolisian.
Bahkan kita minta pelaku dari aparat yang bertindak berlebihan sampai ada korban jiwa.
Itu kita sampaikan semua.
Sempat kalau kata Bung Riko tadi.
Sempat ada gula-gula nggak yang ditawarkan oleh pemerintah?
Ini kan penting juga nih kan.
Tadi kalau nggak dijahatin ya dikasih yang baik-baik gitu.
Upaya-upaya itu, Dino, dari teman-teman mahasiswa?
Dari orang orang di luar, baik pemerintah atau mungkin orang orang lain lah gitu.
Cuma kalau di Trisakti sih tidak ada.
Trisakti nggak ada ya. Bahkan.
Bahkan kita memberikan ada waktu untuk minimal ada statement dari Pak Presiden.
Supaya apa? Supaya tetap gerakan kita ini terukur.
Tapi kenapa Anda merasa bahwa itu perlu?
Kenapa tidak mau punya sikap yang sama dengan teman teman aliansi lain yang menolak bertemu presiden?
Karena kita rasa pemerintah juga sampai saat ini.
Nggak pernah tahu langsung apa sih yang diinginkan oleh mahasiswa.
Apa sih yang diinginkan oleh masyarakat.
Maka butuhnya ada dialog itu supaya tadi substansinya sampai.
Percakapan tumbuh sehingga substansi yang kita inginkan.
Goalsnya bisa segera diiyakan oleh pemerintah.
Gimana Anda menilai sikap teman teman yang tidak mau bertemu presiden untuk berdialog?
Menurut saya ini hal yang wajar, tidak masalah karena dalam berdemokrasi.
Tadi saya bilang secara cara itu nggak masalah berbeda.
Tapi yang terpenting adalah intinya adalah satu, substansi tetap sama.
Substansi perjuangannya ya.
Sebelum saya mau ke Sultan untuk menanggapi.
Kita ingatkan lagi apa yang Sultan dan kawan-kawan katakan soal pertemuan dengan presiden.
Kita tampilkan mana berita dari detik.com nya.
Cukup keras ya.
Oke, ini dia. Ini kita bilang kita BEM SI tolak bertemu Jokowi kecuali dua syarat ini.
Dua syaratnya itu harus terbuka, disiarkan oleh TV.
Yang kedua apa lagi tadi ya? Lupa satu lagi apa Tan? Satu lagi?
Transparan, terbuka, dan pokoknya begitulah ya.
Pertama yang ingin saya katakan bahwa UIN Jakarta bukan bagian dari aliansi BEM SI.
Oh, Anda juga bukan bagian, oke.
Saya salah tanya orang berarti.
Tapi memang sikap kita menolak untuk datang ke istana.
Karena ada beberapa persoalan-persoalan teknis.
Seperti yang diundang hanya satu aliansi.
Padahal yang berkeringat itu seluruh daerah pun turun untuk memperjuangkan satu gagasan yang sangat konsolidatif gitu kan kira-kira.
Jadi ada persoalan-persoalan teknis yang.
Kok seperti ini caranya, gitu kira-kira.
Nah, menanggapi tadi apa yang dikatakan oleh Dino.
Betul memang hari ini semua mahasiswa sedang melakukan segala cara.
Untuk bagaimana kemudian kita menerapkan tuntutan-tuntutan yang memang sudah kita konsolidasikan.
Ada yang misalkan langsung ke MK, kemudian Dino dengan berdialog.
Kita dengan mendesak agar kiranya presiden itu membuat perpu.
Jadi memang semua jalur itu ditempuh untuk satu frekuensi yang sama.
Menerapkan semua tuntutan yang sudah kita gaungkan.
Jadi Anda anggap wajar ya?
Ada teman-teman yang berjuang dengan cara yang masing-masing.
ada yang bertemu presiden ada yang bertemu riko margun ada yang bertemu dengan masing masing
Yang paling apatis sekalipun dengan membuat satir di sosial media pun.
Bagi kita dia sudah berkeringat dan berkontribusi.
Nah, menanggapi kenapa kemudian saya katakan ini bukan soal semata-mata kuantitas.
Kami mahasiswa itu sedang menerapkan sebuah sikap demokrasi yang deliberatif.
Kami tidak ingin sedang mengagregasikan atau menjumlah-jumlahkan berapa orang yang turun hadir.
Seperti ada salah satu politisi yang bilang bahwa.
Jangan sampai presiden terjebak oleh Perpu. Perpu itu jebakan Batman.
Partai politik lebih dapat legitimasi.
Suara saya 84 ribu di dapil.
Seolah olah fondasi demokrasi yang ada di kepala si politisi itu.
Mengira bahwa ada hidangan kepentingan.
Yang dihadapkan oleh Pak Jokowi.
Kalau Pak Jokowi pilih yang mahasiswa, di impeachment.
Kalau memilih yang partai politik.
Seolah-olah legitimasi itu full didapatkan oleh.
Loh, kok jadi ada gap di sini gitu loh.
Nah, ini yang ingin saya katakan bahwa.
Kami memang ada penurunan secara mobilisasi jumlah kuantitas.
Tapi hari ini kami berhasil memobilisasi persepsi kepada publik.
Yang dihasilkan salah satu saya kutip.
Di lembaga survei LSI.
Dengan segala metodenya itu setuju.
Kalau kemudian Pak Presiden.
Membuat perpu untuk menolak RUU KPK.
Jadi publik diam-diam setuju dengan gerakan Anda?
Oke, tapi Anda berdua merasa nggak sih?
Ada upaya upaya yang secara signifikan.
Itu membelah teman-teman dan menggembos.
Sejak Kemenristek Dikti. Itu mungkin Itu mungkin saya Statement dari itu ya.
Saya koreksi dikit ya.
Jadi kalau Anda baca data itu.
Kalau Anda kalikan lagi.
Kurang dari setengah orang mendukung pergerakan Anda.
Oke, kita akan jawab itu mengenai gembos menggembosi.
Apakah Bung Riko tadi mencium ada aroma aroma sangitnya?
Apakah teman-teman berdua juga merasa ada sangit-sangitan gini?
Jangan merasa terhakimi, santai aja.
Ya, kalau tadi dua teman-teman mahasiswa kita.
Apa namanya, mengatakan dengan sangat tegas.
Mas Budi kuantitas itu nggak terlalu penting.
Yang penting konsistensi dan juga.
Nggak gitu juga, nggak gitu juga.
Kualitas itu juga penting.
Di luar kuantitas gitu.
Tapi ada satu hal.
Ini Mas Bambang Harimurti.
Jurnalis senior, mantan pemimpin redaksi Tempo.
Pernah bicara soal.
Penting nggak penting lah.
Seberapa banyak gerakan mahasiswa itu bisa mempengaruhi keputusan eksekutif?
Dari aroma penciuman Anda.
Dalam beberapa waktu terakhir ini.
Dari mulai statement.
Dari mulai tindakan politiknya.
Itu lebih favor ke mana?
Kalau menurut saya Pak Jokowi itu kelihatannya.
Kuatan yang mana?
Kalau ada 2 juta orang ada di jalan.
Presiden pasti langsung berpihak pada yang 2 juta di jalan.
Tapi kalau yang muncul cuma 3.000.
Ya presiden ikut yang berapa ratus di DPR.
Itu fakta politiknya seperti itu.
Makanya kemudian kenapa kita merasa bahwa ini kok semakin gembos atau digembosi.
Agak sedikit ragu.
Tentang sebenarnya persepsi yang itu yang banyak beredar ya.
Dan lain sebagainya.
Kita harus sama-sama.
Kita semua harus sama-sama belajar dari sejarah ya. 98.
Dan semua perubahan-perubahan yang.
Dari tahun Orde Lama.
Sampai sekarang ini.
Itu semua perubahan tidak akan terjadi.
Kalau tidak ada.
Jumlah parlemen jalanan yang.
Berwibawa itu bukan hanya dari sisi.
Isu dan temanya aja.
Tapi juga dari sisi jumlah.
Dari sisi keseriusan juga.
Nggak bisa merdeka.
Kalau pemuda pada saat itu.
Tidak memaksa dan menculik Pak Karno.
Saya tembak aja.
Itu kan sikap radikal itu.
Ancaman bukan main-main loh.
Kalau kemudian dikatakan kuantitas itu menjadi.
Dengan desakan dan psikologis massa.
Untuk semakin mempengaruhi.
Kepala Pak Presiden.
Ya kan Pak Dino ini.
Dia nggak mungkin dipanggil.
Kalau cuma 100 ya nggak. Iya, harus bikin gatal-gatal sedikit.
Bukan artinya dengan kuantitas yang.
Tidak sama seperti tanggal 19.
Atau pasca itu.
Apa artinya adalah gerakan kita jadi.
Turun atau tidak.
Ini rasa percaya dirinya menurut saya.
Rasa percaya diri kawan kawan ini.
harus anda bangun
Bangun.
Tapi itu dibangun dengan cara apa?
Dengan cara Anda melakukan konsolidasi yang real.
Dan itu Anda konsul.
Kalau perlu Anda ketemu anak STM.
Kalau perlu begitu maksud saya.
Dan sekarang itu tidak ada.
Dari teman teman gerakan misalnya.
Ya, saya belum membaca adanya tanda-tanda.
Tanda-tanda yang bisa kelihatan di.
Di mata kita.
Di mata saya.
Bahwa ini ada konsolidasi.
Bukan hanya sesama mahasiswa.
Tapi juga di luar dari itu.
Kalau itu ada.
Maka kemungkinan untuk ini jadi membesar ya.
Tapi kalau itu tidak ada ya.
Dan bagi Anda untuk menekan.
Sampai presiden mau teken yang namanya.
Surat di atas perpu itu.
Tanda tangan presiden ada di atas perpu itu.
Butuh seperti kata Mas BHM tadi.
Ya nggak se ekstrim 2 juta orang.
At least gitu punya gerakan yang lebih masif gitu.
Ya kenyataannya seluruh presiden melakukan itu.
Sultan, kenyataannya begitu.
Iya, artinya saya pun sepakat bahwa.
Hari ini kita sedang memainkan ritme gerakan mahasiswa.
Di mana ada beberapa faktor-faktor lain.
Ketika ada kawan-kawan.
Kita yang masih ada di Polda Metro Jaya.
Masih ada yang tertangkap.
Masih ada yang di rumah sakit.
dan kami mengevaluasi tanggal sembilan belas dua puluh tiga dua puluh empat
Bahkan pasca itu ya.
Bahkan pas itu kita evaluasi.
Oh, ternyata ada yang kurang di naskah akademik kita.
Kajian intelektualnya kita.
Maka kita evaluasi itu di masing-masing kampus.
Kan gitu kira-kira.
Nah, yang ingin apa kemudian saya sampaikan.
Tidak perlu diumbar-umbar.
Tidak perlu selalu diumumkan.
Kita konsolidasi secara senyap.
Semalam pun kita habis konsolidasi.
Seperti anggota DPR menyusun revisi undang undang KPK.
Iya, itu dia.
Yang terpenting sebenarnya di internal mahasiswa adalah.
Tadi kita menjaga eskalasi ini dengan sering.
Ketemu, sering konsul.
Oh, jadi ini sebenarnya lagi mundur selangkah.
Untuk maju dua langkah sebenarnya.
Dan kami sedang menanti.
Apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi?
Dengan segala macam intervensi yang dilakukan oleh.
Ya, partai politik.
Kami sedang menanti.
Kami sedang menunggu.
Karena kami turun hadir ke jalan.
Bukan membabi buta karena kita benci terhadap Jokowi.
Tapi yang kita kritik adalah public policy-nya.
Ada kritik kebijakan di sana. Kita pengen.
Ketika memang sikapnya jelas bahwa Pak Presiden menolak.
Atau sampai di tanggal 14 itu yang misalkan Trisakti.
Atau secepatnya pada tanggal 17 nanti.
Tidak mengeluarkan perpu juga.
sikapnya seperti apa gitu
Silahkan lihat aja nanti.

Kondisi mahasiswa sebanyak apa?
Dan kita di sini juga ngecek juga.
Bagaimana nih nilai nasionalis dari Pak Presiden kan?
Di sini bisa kita lihat juga gitu.
Dan bahkan 14 itu bukan artinya kita mendesak.
Mengancam bukan juga.
Tapi ini adalah melihat apa yang akan diambil sikap oleh Pak Presiden.
Minimal yang kita inginkan adalah statement keluar.
statement minimal statement akan mengeluarkan perpu
Karena kita tahu Perpu pun juga tidak.
Kan sudah ada statementnya kan bahwa.
Surya Paloh bilang presiden tidak akan mengeluarkan perpu.
Itu kurang statement apa?
ya statement yang kita inginkan adalah
minimal mengeluarkan perpu
Kalau tidak itu akan kita lihat lagi bagaimana.
Anda harus jawab pertanyaan yang jadi judul kita.
Anda merasa nggak ada pihak pihak lain di luar Anda?
Atau dari internal itu mencoba memecah belah.
Sejak Kemenristek Dikti mengatakan akan memberikan sanksi kepada rektor.
Yang mahasiswa turun ke jalan.
Itu pun bagian.
sudah intervensi secara tidak langsung
Secara tidak langsung bagian dari penggembosan.
Yang tidak jelas itulah politisi-politisi yang mengatakan bahwa.
Itu hanya segelintir yang turun ke jalan.
Nggak mendapatkan legitimasi masyarakat secara keseluruhan.
Itu pun bagian-bagian dari ingin menghancurkan persepsi kita.
Bahwa parlemen jalanan tuntas harus kita turunkan semua masa.
Itu punya pengaruh nggak menurut Anda dalam gerakan Anda ini semua?
Statement-statement dari Kementerian Ristek.
Forum rektor misalnya atau.
Atau ini kalau saya lihat ada hashtag hashtag misalnya di antara teman teman ini ada.
Gejayan memanggil ditelawan oleh Sarkem memanggil.
Ada turunkan Jokowi.
Bahas lagi saya bersama Jokowi.
Ini kan juga semacam jadi memecah gitu.
Saya rasa itu akan melihat juga dan membuktikan bagaimana komitmen dari mahasiswa.
Artinya intervensi dari dikti ataupun rektor setiap universitas.
Ini akan melihatkan bagaimana komitmen dari mahasiswa.
Saya rasa pun selama ini substansinya adalah benar independen dari mahasiswa.
Kita bukan untuk makar atau gerakan yang inkonstitusional.
Saya rasa kita nggak akan pernah takut dan akan tetap terus jalan gitu.
Meskipun saya juga mengamini ada beberapa polarisasi yang.
Ada yang pro, ada yang kontra di kubu mahasiswa.
Ada yang ke sana, ada yang ke sini, ada yang beda arah lah.
Itu bukan pengembosan atau mengembosi diri atau dari intervensi dari luar?
Kami menghargai semua sikap yang dilakukan oleh kampus mana pun.
Oleh mahasiswa mana pun.
Tapi yang jelas asal dia punya rasionalisasi.
Atas apa yang mencoba untuk di counter dia.
Kami hargai semuanya.
Jadi itu telanjang mata, cuma Anda tidak mau mengklaim bahwa itu.
Upaya pengembosan atau mengembosi diri gitu ya?
Kecuali dari pihak-pihak luar seperti kementerian atau apa pun.
Saya ngeliat juga sangat senang sekali dengan kondisi seperti ini.
Artinya apa? Kawan-kawan di sini sangat menggunakan caranya masing-masing.
Untuk mencapai tadi substansi kita bersama.
Dan kami ditantang, kami merasa ditantang untuk konsisten.
Bener nggak nih mahasiswa betul-betul?
Justru ini justru membuktikan kalau kita memang komitmen caranya itu.
Riko, ini masalahnya musuhnya samar-samar.
Kalau dulu kan 98 Anda turun musuh bersamanya jelas turunkan Soeharto.
Ini musuhnya ada musuh satu, dua, tiga.
Orang yang berpikir bahwa mahasiswa itu dulu dari tahun 98 itu satu.
Padahal enggak, mahasiswa itu sama, terfragmen begitu ya.
Bahkan untuk menentukan apakah revolusi atau reformasi itu butuh.
Berdebatnya lama ya Bang ya?
Bukan hanya perdebatan, itu Anda butuh turun ke lapangan.
Untuk membuktikan siapa yang paling kuat begitu pada akhirnya.
Ini kontestasi begitu ketika arus untuk reformasi itu akhirnya.
Apa namanya, lebih kuat ya, akhirnya semuanya bergabung di tema itu.
Saya melihat ini apa namanya memang kalau dari perdebatan ini ya.
Saya melihat memang rekan rekan mahasiswa ini, kawan kawan ini masih membutuhkan.
Waktu lebih apa namanya waktu lebih panjang untuk konsolidasi, untuk tes mesin begitu ya.
Karena yang ingin saya garis bawahi sebenarnya isu ini kan tidak hanya.
Nanti pasca undang undang KPK, nanti ada amandemen undang undang dasar.
Kita tidak tahu lagi di republik ini akan ada apa begitu ya.
Ya, 98 itu 98. Bisa berubah. Waduh, itu ngeri juga tuh.
sembilan puluh delapan itu terjadi karena prosesnya sudah dimulai dari tahun sembilan puluh enam
Bahkan jauh sebelum itu juga, begitu ya.
Nah, jadi tongkat estafet ini saya nggak tahu nanti akan diwariskan ke mana begitu.
Ini karena isunya terlalu banyak atau seperti apa, Bung Riko?
Atau memang fragmentasinya terlalu kencang atau
Saya melihat ini kalau ini ada pertarungan tinju, ini apa namanya, kawan-kawan ini trainingnya kurang lama begitu ya.
Trainingnya latihannya kurang lama.
Jadi begitu masuk kompetisi ya agak-agak bingung begitu kalau menurut saya begitu.
Kalau kita baca misalnya salah satu goals utama teman-teman ya memang bebaskan teman-teman.
Ya ini pertanyaan saya, kalau misalnya ternyata presiden nggak jadi keluarin Perpu KPK, yang mau dilakukan apa?
Atau misalnya yang di apa namanya dikeluarkan perpu tapi yang disetujui cuma ya satu atau dua.
Minor sekali gitu.
Misalnya itu apa yang akan dilakukan misalnya.
Itu pertanyaan Anda penting sekali.
Tapi saya mau tanya Anda dulu, Bung Riko, kalau melihat seperti ini bisa membuat presiden, memaksa presiden untuk teken di atas kertas Perpu nggak? Dengan
Saya cuma bisa jawab begini, saya ini bukan maksud apa-apa enggak.
Tiap zaman itu punya orangnya sendiri-sendiri.
Saya yakin ini beban tanggung jawab pada di tangan kalian.
Saya dulu pernah dinasihati oleh senior saya. Dulu dia bilang, Anda ini mahasiswa mau jadi ayam atau mau jadi Garuda.
Anda melihatnya gimana?
Ya dulu begitu.
Anda melihatnya gimana?
Boleh aja nggak apa-apa.
Apa yang akan terjadi jika memang presiden nanti tidak akan mengeluarkan perpu atau perpu yang dikeluarkan tidak sesuai dengan keinginan teman-teman?
Goals utamanya sekarang apa sih? Perpu kan memang kan?
Kita ya goals utamanya adalah tadi penolakan undang-undang KPK yang sudah disahkan.
Karena tadi tidak ada transparansi, tidak adanya keterlibatan publik, bahkan komunikasi antara DPR dan juga rakyat sangat kurang.
Akhirnya muncul kekhawatiran, ketidakpercayaan.
Sehingga apa pun produk yang dihasilkan oleh DPR.
Dari itu yang tidak pro rakyat, kita akan selalu menentang.
Jadi kalaupun
Anda yakin gerakan Anda bisa memaksa atau membuat, menginspirasi paling tidak bahasa halusnya presiden untuk memberikan tanda tangan yang di atas kertas Perpu?
Kita di sini akan coba semua cara, bahkan di eksekutif kita desak untuk perpu, di legislatif akan kita coba untuk legislatif review, di yudikatif judicial review. Ini kalau saya usul ya,

Dan kemarin pun dialog dengan KSP pun, dengan pemerintah pun, beberapa kampus juga menyampaikan ini tolong diundang.
Jika dialog ada dengan Pak Presiden, tolong diundang beberapa elemen dari setiap daerah di Indonesia.
Nggak cuma beberapa kampus.
Artinya apa? Memang ini komunikasi, dialog, tapi tetap secara substansi akan untuk bersama.
Kalau presiden mau mengajak bertemu untuk berdialog, Anda siap berdialog?
Dengan tadi harus terbuka pasti, lalu mengundang beberapa elemen dari setiap daerah karena yang aksi tidak hanya di Jakarta.
Tapi berbagai daerah gitu.
Dan itu kita akan menurut saya nggak akan menolak juga karena tadi supaya substansinya sampai.
Dan apa yang kita inginkan bisa segera diiakan.
Anda mau juga Sultan kalau presiden membuka tangan lebar lebar untuk merangkul teman teman?
Ya, betul apa yang katakan Dino tadi, harus betul-betul terbuka.
Semua elemen di setiap daerah diundang.
Memang betul-betul ada dialog antara mahasiswa dengan presiden.
Bukan kita hadir mendengarkan lalu pulang seperti anak TK.
Ada tukar pikiran di sana.
Ada kalkulasi kan katanya harus kita kalkulasikan perpu ini dan lain-lain sebagainya.
Seperti apa kira kira siapa yang merasa diuntungkan, siapa yang merasa dirugikan.
Ya terlepas mau jadi ayam ataupun Garuda, kita akan menanti, sampai saat ini kita masih menanti apa yang akan dilakukan oleh Pak Presiden.
Tapi kalau kemudian kita hanya dianggap sebagai burung beo.
Suara kita hanya dilupakan begitu saja. Kita tunggu tanggal mainnya. Oke, sebelum
Itu baru mahasiswa nih.
Sebelum Anda menutup nanti Bung Riko, saya mau tanya, saya mau jadi lupa di pertanyaan saya apa gara-gara.
Nggak usah diturunkan. This is their time.
Oke, ini jadi gini. Apa yang akan Anda lakukan jika memang nanti pada akhirnya presiden tidak mengeluarkan Perpu? Itu yang paling penting.
Perlakuan itu bukan hanya semata-mata suara saya. Kita akan konsolidasikan.
Agar dentumannya nanti juga akan kuat.
Dan saya belum bisa mengeluarkan apa pun strategi dan lain-lain sebagainya.
Dulu gitu kan.
Mungkin ada intel dengar.
Satu Indonesia denger. Oke.
Kita akan konsolidasikan, kita akan diskusikan bagaimana kemudian kita bisa membuat goals kita ini mampu mempengaruhi pertimbangan pertimbangan presiden karena memang di tangan dialah pulpennya.
Bukan di partai politik.
Bukan di politisi-politisi mana pun.
Dino, bagaimana memastikan bahwa gerakan ini akan berjalan dengan kualitas dan kuantitas yang cukup baik untuk memberikan tekanan kepada presiden untuk mengeluarkan tanda tangannya di atas kertas Perpu dan memastikan bahwa tidak ada yang berusaha mengebosi dari dalam atau mengebosi dari luar?
Ya, jadi memang secara di internal antar mahasiswa memang kita sangat sering sekali konsolidasi, komunikasi.
Artinya kita juga tetap merancang strategi bagaimana supaya goals kita dapat dijalankan oleh pemerintah.
Kita minimal sekali kita ingin adalah statement dari Pak Presiden untuk mengeluarkan perpu.
Dan kita sangat jelas bukan menolak undang-undang KPK yang sudah diakan, tapi kita lebih ke caranya.
Kalaupun emang perpu keluar, kita ingin pakai undang-undang yang lama dulu, setelah itu baru dibuat jejak pendapat dan lain-lainnya.
Baik, oke. Terima kasih Sultan dan apa namanya Dino.
Bung Riko, gimana memastikan bahwa gerakan ini sesuai dengan tujuan mereka?
Niatnya juga mulia dan tentu saja tujuannya bisa tercapai.
Saya apa namanya mengapresiasi ya, artinya memang pasti mereka punya tantangannya sendiri sekarang ini.
Dan itu tidak mudah ya di tengah biaya kuliah yang pastinya jauh lebih mahal ketimbang zaman saya dulu.
Nah, jadi tapi yang paling penting adalah ujian dari apa namanya, ujian dari suara Anda itu adalah stamina, ya, endurance.
Nah, jadi semakin.
Anda bisa membuktikan kepada orang banyak bahwa Anda itu konsisten.
Terus menerus sampai tuntutan yang Anda yakini itu tercapai.
Nah, itulah baru ujian kebenarannya itu di situ.
Nah, itu menurut saya, kalau saya jadi anda nih.
Saya tidak bisa menghakimi Anda, tapi kalau saya jadi Anda, maka yang saya lakukan itu bukan lagi dialog dengan pemerintah.
Bukan lagi dialog dengan lembaga lembaga resmi.
Tetapi dialog dengan seluruh elemen yang ada di masyarakat. Mahasiswa.
Jadi kalau hanya eksklusif sendiri malah gerakan ini juga tidak akan membesar.
Namanya parlemen jalanan.
Parlemen resminya kan sudah ada.
Hasilnya ya seperti itu.
Kalau Anda mau memaksa menggunakan jalur resmi lagi, ini nggak perlu.
Ada parlemen jalanan.
Kita akan nantikan Bung Riko bagaimana pergerakan teman-teman.
Sultan nanti disimpan saja untuk pertemuan lainnya.
Tapi saya doakan gerakannya tetap.
Sambil mengulang memori 20 tahun lalu.
Kita akan tetap membumi kepada akar-akar rumput di mahasiswa.
Untuk kemudian meyakinkan Pak Jokowi.
Legitimasi masyarakat ada pada mahasiswa.
Dan ini juga gerakan bukan gerakan mahasiswa tapi gerakan rakyat.
Maka tadi yang disampaikan juga.
Itu pasti kita akan lakukan.
Berkoordinasi dengan elemen-elemen masyarakat lainnya.
Dan nggak boleh eksklusif juga.
Harus bisa mengajak semuanya.
Termasuk kalau kata Bung Riko tadi ngajak anak anak STM juga penting.
termasuk bung riko kalau mau
Baik, baik. Terima kasih. Bersama kita bareng-bareng bisa juga nih. Terima kasih Sultan, terima kasih Dia nggak tahu kita.
Ada di mana waktu itu? Terima kasih Bung Riko atas perbincangannya. Kami akan segera kembali usai jeda. Ya. Layar Demokrasi.
terima kasih sultan

terima kasih bung riko atas perbincangannya
sekarang kita kembali saja